Dipimpin oleh Suku Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Pusat,
Dibantu tim gabungan aparat TNI Polri.
Pihak pengelola Pasar Tanah Abang melakukan penyemprotan disinfektan.
Di area Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, Kamis pagi.
Penyemprotan yang dilakukan di Blok A, B, dan F Pasar Tanah Abang ini.
Bagian dari persiapan memasuki tatanan baru.
Yang akan segera diberlakukan di Jakarta.
Sekitar 67 personal pemadam kebakaran dikerahkan dalam kegiatan penyemprotan ini.
Rencananya, penyemprotan disinfektan akan dilakukan secara rutin.
Sebagai bagian dari protokol tatanan baru. Oh, ini rutin kita lakukan penyemprotan. Ketemunya misalkan seminggu sekali, ya kita lakukan penyemprotan seminggu sekali. Kemarin sudah kita lakukan penyemprotan di rumah-rumah ibadah, kemarin kan di Istiqlal juga sudah kita.
Sebagian pemilik toko mengaku belum mengetahui.
Akan ada penyemprotan disinfektan di wilayah tempat mereka berdagang.
Meski menilai langkah ini sudah tepat,
Untuk mengurangi resiko penyebaran COVID-19.
Namun sebagian pedagang mengaku masih khawatir dengan.

Pasar Tanah Abang merupakan salah satu dari 141 pasar.
Yang dilakukan penyemprotan disinfektan secara bersamaan.
Penyemprotan disinfektan ini akan menjadi salah satu protokol dalam tatanan baru.
Diego Basro, Hadi Ahdiana, Jakarta.